Nama aktor Korea Selatan Lee Min Ho jadi perbincangan di media sosial karena menikahi gadis asal Batang, Jawa Tengah dengan mahar yang fantastis.
Namun jangan salah, yang menikah bukan Lee Min Ho yang berprofesi sebagai aktor drama Korea loh.
Ya, memiliki nama yang sama, kartu undangan yang tertulis Lee Min Ho menikah dengan Puput Norma Desita Putri ini viral di media sosial.
Pernikahan Lee Min Ho dan Puput dilakukan di rumah mempelai perempuan di Batang pada 19 Juni lalu.
Puput memang fasih berbahasa Korea karena pernah bekerja di rumah makan di Semarang milik warga Korea.
Sebelumnya kerja di Semarang, di rumah makan Songdo Galbi, itu kan milik orang Korea. Jadi bosnya itu orang Korea.
Secara otodidak kan bisa bicara langsung.
Selain kemiripan nama dengan aktor drakor, mahar yang tak biasa pun jadi bahan perbincangan.
rencananya lee min ho dan puput akan melakukan pesta peringkaan kedua di korea selatan pada september mendatang
Mas kawin satu unit apartemen. Rencananya, Lee Min Ho dan Puput akan melakukan pesta.
Pernikahan kedua di Korea Selatan pada September mendatang.
Terdakwa AA hadir dalam sidang lanjutan gugatan istri kepada suami yang ternyata perempuan tulen di Pengadilan Negeri Jambi Selasa kemarin.
Sederet gelar akademik palsu mulai dari dokter spesialis, sarjana seni, teknik, hukum, sosiologi hingga gelar dokter dari luar negeri dibedah dalam sidang ini.
Dari sederet gelar palsu itu, ada satu gelar yang salah penulis.
Yaitu sarjana seni disingkat menjadi SART yang seharusnya SSN.
Menurut penasihat hukum terdakwa, penggunaan sederet gelar akademik dilakukan terdakwa karena permintaan keluarga istrinya agar jadi terpandang di kampung mereka.

Tim Liputan, CNN Indonesia.